Hai, halo semuanya. Saya Sigit Rizky Ramadan.
Kali ini kita akan membahas sebuah tema yang cukup menarik, yaitu cinta rupiah.
Pada tahun 2016 yang lalu, pemerintah Indonesia mengeluarkan uang rupiah emisi terbaru.
Uang ini diklaim sebagai salah satu uang dengan tingkat keamanan tertinggi di dunia.
Dan tahukah kalian bahwa uang ini juga dilengkapi dengan blind code.
Yang akan mempermudah teman-teman tunanetra kita untuk mengetahui nominal dari nilai rupiah ini.
Ini adalah satu contoh perlakuan yang buruk terhadap rupiah.
Seharusnya rupiah harus kita perlakukan secara baik.
Menurut pasal 35 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 ayat
Setiap orang yang merusak, menghancurkan, memotong, dan merubah nilai rupiah.
Dengan maksud merendahkan kehormatan rupiah, termasuk tindakan pidana.
Bank Indonesia mengajak gerakan 5 jangan terhadap rupiah.
Yang pertama, jangan dilipat, jangan dicoret, jangan di stapler.
Jangan diremas, dan jangan dibasahi.
Sudah seharusnya rupiah kita perlakukan secara baik.
Karena rupiah merupakan simbol kedaulatan bagi negara Indonesia.
Yang wajib dibanggakan dan dihormati oleh setiap warga negara.